Beberapa warga juga ada yang menjadikan rumahnya sebagai workshop atau bengkel perakitan dinamo.
Mulai memahami apa arti dia.
Patuhi aturan aturan sesuai dengan apa yang telah disepakati.
Tapi cuman setengah hari.